Dan untuk mengetahui seperti apa bentuk operasional MRT hari ini, apakah sudah mulai bayar atau justru masih gratis karena pemerintah sendiri belum menentukan berapa tarifnya. Nah,
Kita terhubung dengan Mardika Utama di stasiun MRT Lebak Bulus, Jakarta.
Selamat pagi Dika, bagaimana pantauan Anda di sana? Jika kita lihat di belakang itu tidak terlalu ramai, apa warga belum tahu atau warga tidak yakin untuk menaiki MRT atau bagaimana, Dika?
Selamat pagi Dea dan juga Iqbal. Betul sekali, di belakang saya sudah ada beberapa calon penumpang dari MRT Jakarta yang tampak antusias, tetapi mereka tampaknya juga agak sedikit kecewa.
Karena adanya informasi yang berbeda dengan yang mereka terima sebelumnya.
Informasi awal yang calon penumpang termasuk kami terima dari PT MRT Jakarta adalah pada hari ini adalah hari pertama masa pengoperasian.
Meskipun secara gratis, tetapi tetap informasi awalnya adalah calon penumpang tetap membeli tiket single trip sebesar Rp15.000 atau multi trip sebesar Rp25.000.
Tetapi saldo dari tiket tersebut tidak akan berkurang selama satu pekan ke depan sampai tanggal 31 Maret mendatang.
Tetapi faktanya pada hari ini ternyata pembelian tiket single trip atau kartu single trip dan juga multi trip tersebut belum diberlakukan.
Jadi calon penumpang yang akan mengakses MRT masih harus menggunakan.
Sistem yang diberlakukan pada masa uji coba yaitu dengan menggunakan registrasi secara online lewat website ayocobamrtj.com.
Dan ini adalah visual dari para penumpang yang tengah melakukan registrasi dan dibantu oleh satu orang petugas dari PT MRT Jakarta.
Tampak ada dari beberapa dari mereka yang cukup bingung karena beberapa kali akses untuk masuk ke website tersebut gagal.
Dan ada waktu yang tampaknya sedikit terbuang karena harus menunggu.
Untuk menyelesaikan waktu registrasi secara online ini. Tadi saya mencoba mengkonfirmasi langsung kepada pihak PT MRT Jakarta.
Saya menghubungi Pak Kamaludin, Head Korsek dari PT MRT Jakarta yang menyatakan dan mengakui bahwa memang betul pada hari ini sampai tanggal 1 April mendatang.
Masih akan diberlakukan registrasi secara online dan tarifnya juga diberlakukan Rp0 alias masih gratis seperti masa uji coba.
Hal ini dilakukan karena pada masa evaluasi terakhir ternyata dianggap.
Registrasi secara online ini masih yang paling efektif dibandingkan dengan menggunakan sistem lain atau dengan skema pembelian tiket single trip.
Ataupun juga multi trip yang sebenarnya kemarin sudah dicanangkan untuk diberlakukan pada hari ini sampai tanggal 31 Maret nanti.
Tetapi selama 2 hari ke depan ini dipastikan sistemnya masih akan sama, Dea dan juga Iqbal.
Jadi kalau Anda akan mencoba menggunakan MRT, Anda juga harus melakukan registrasi secara online di website www.
www.ayocobamrtj.com dan kemudian mengikuti tahap-tahap registrasi yang sudah ditetapkan di website tersebut yang nantinya juga akan terhubung kepada salah satu perusahaan e-commerce yang sudah ditunjuk.
Tetapi memang pada hari ini ternyata masih agak banyak penumpang yang cukup kesulitan dalam mengakses website tersebut.
Dan sampai 2 hari ke depan sistem ini masih akan digunakan dan kemudian PT MRT Jakarta akan melakukan evaluasi kembali.
Untuk bagaimana sistem dari menggunakan.
Kereta MRT yang sudah mulai beroperasi pada hari ini setelah resmi diresmikan pada hari Minggu kemarin.
Nah, MRT Jakarta sendiri pada hari Senin ini saya berada di stasiun Lebak Bulus atau stasiun pertama.
Dan sudah mulai beroperasi mulai pukul 5.30 pagi tadi, tetapi memang masih belum banyak penumpang yang sudah menggunakan moda dari MRT atau moda raya terpadu dalam bahasa Indonesianya.
Dan kalau kita hitung lagi jumlahnya memang masih dalam taraf puluhan begitu.
Tetapi kita akan melihat seperti apa nanti semakin siang apakah semakin ramai.
Tetapi logikanya pada hari ini seharusnya penumpang pada pagi hari akan lebih banyak dibandingkan dengan pada siang hari nanti.
Karena banyak dari kawasan ini yang menggunakan MRT untuk menuju ke pusat-pusat perkantoran di kawasan Sudirman ataupun juga di Bundaran Hotel Indonesia.
Nah, pada hari pertama ini dioperasikan sebanyak 8 rangkaian kereta dan mulai beroperasi mulai pukul 5.30 pagi dan akan berakhir pada pukul 22.30 malam nanti.
Ini juga jarak waktunya lebih pendek jika dibandingkan dengan rencana awal yang mulai pukul 5 sampai pukul 24.00 waktu Indonesia Barat.
Dea dan Iqbal.
Waduh, mau cepat justru jadi agak terkendala ya melihat tadi banyak sekali orang masih mengantri di sana dan sibuk bermain handphone.
Bukan bermain tapi ikut registrasi lagi dari awal.
iya ikut registrasi karena kebingungan ya
Informasi ada yang miss mungkin ya.
Dan Dika, Anda dari pagi sudah ada di sana.
Saya melihat di belakang Anda juga masih ada seperti akses juga masih ditutup.
Sebenarnya seperti apa sih?
Kalau Anda melihat sendiri untuk sarana dan prasarananya, apakah semuanya sudah berfungsi atau justru masih ada yang belum berfungsi?
Oke, kalau kita mengacu kepada pernyataan dari PT MRT sendiri, sarana dan prasarana yang ada di stasiun Lebak Bulus dan juga di 12 stasiun lain sebenarnya sudah mulai difungsikan secara normal.
Tetapi memang pada faktanya pada hari ini masih banyak sistem yang masih belum dibuka begitu.
Untuk melakukan tap in dan juga tap out sendiri karena masih belum menggunakan.
Menggunakan kartu seperti yang direncanakan sebelumnya.
Masih menggunakan sistem barcode dari gawai atau dari gadgetnya masing-masing penumpang.
Jadi artinya gerbang tap in dan juga tap out ini masih belum difungsikan secara normal.
Dan kami masih akan menunggu keterangan berikutnya dari PT
apakah ini juga merupakan bagian dari skema ataupun juga ada skema lain yang ternyata diperlakukan dan ini masih belum banyak diketahui oleh para penumpang
Ataupun juga ada skema lain yang ternyata diberlakukan dan ini masih belum banyak diketahui oleh para penumpang.
Atau calon penumpang dan juga publik secara umum.
Tadi Kepala Korporat Sekretari dari PT MRT Jakarta Kamaludin menyatakan bahwa pihaknya akan kembali melakukan sosialisasi lagi.
Agar proses seperti ini tidak terjadi lagi, tidak ada kebingungan-kebingungan lagi, dan tampak tidak ada waktu yang begitu terbuang.
Karena harus melakukan registrasi lagi secara online.
Dan juga ternyata faktanya masih terkendala masalah koneksi ataupun juga masalah akses yang belum.

Meskipun beberapa di antaranya saya lihat tadi juga sudah mulai masuk, sudah mulai berhasil menggunakan registrasi secara online ini.
Dan sudah akan masuk ke kawasan peron untuk kemudian menggunakan kereta MRT menuju ke lokasi-lokasi yang dituju oleh para penumpang.
Baik, sangat informatif sekali ya apa yang disampaikan oleh Dika ya.
Apalagi memberi gambaran kita karena saya taunya juga ini.
Langsung bisa di sana beli tap cashnya begitu. Ya.
Langsung bisa masuk ke dalam peron.
Ternyata justru sebaliknya.
sebaliknya harus sabar
Kasih ya.
Mahardika Utama melaporkan langsung dari stasiun MRT di Lebak Bulus, Jakarta.
Padahal gubernur sendiri mengatakan kemarin bahwa dalam sehari untuk awal-awal ini ditargetkan ada 65 ribu penumpang.
Tapi kalau melihat seperti ini ya semoga saja. Semoga ini menjadi

Semoga semakin baik ke depannya.